Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Seorang pria di Sidoarjo tewas setelah menabrakkan diri ke kereta api yang tengah melintas.
Diduga korban sengaja bunuh diri setelah ditemukan surat wasiat di dalam tasnya.
Beginilah kondisi mayat Hoirul Anwar, warga Sumput Sidoarjo,
Yang sudah tidak utuh lagi setelah tertabrak kereta api tangki Pertamina dari Banyuwangi menuju Surabaya.
Korban tertabrak kereta di perlintasan Desa Tebel, Kecamatan Gedangan, Kabupaten Sidoarjo, Rabu siang.
Dari keterangan sejumlah saksi di lokasi kejadian sebelum tertabrak kereta,
Korban sempat membeli kopi di warung tak jauh dari perlintasan kereta.
Di saat kereta akan melintas, korban menuju ke arah perlintasan.
Saat kereta tepat melintas di lokasi kejadian, tiba-tiba korban langsung menyeberang rel hingga tubuhnya tersambar kereta api.
Korban pun terseret hingga 50 meter dan tewas seketika dengan
Kondisi yang mengenaskan.
Diduga kuat korban sengaja bunuh diri setelah di dalam tas bawaan korban ditemukan surat wasiat.
Guna keperluan penyelidikan, jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Pusdigasum, Porong, Sidoarjo.
Selain itu, kepolisian sektor Gedangan.
Juga mengumpulkan keterangan sejumlah saksi. Riko Hardiansyah, Sidoarjo.